Penyerahan tahap 2.
Ini kita sesuaikan dengan waktu, karena tadi memang rencananya jam 11, ini hasil pemeriksaan kesehatan sudah selesai dan segera untuk para tersangka yang nantinya jumlahnya 11 orang tersangka akan dilimpahkan bersama barang buktinya ke JPU di Kejagung.